Akibat malu karena hamil di luar nikah, seorang ibu di Probolinggo tega membunuh bayinya sehabis dilahirkan.
Selain malu, ia nekat membunuh bayinya setelah pria yang jadi kekasihnya tidak mau bertanggung jawab.
LL, warga Dusun Bunut, Desa Karangrejo, Kecamatan Kurupan, Probolinggo, tega membunuh bayinya sendiri setelah dilahirkannya tanpa bantuan siapa pun pada Minggu siang.
Bayi laki-laki ini tewas mengenaskan hanya sesaat setelah dia lahir.
Bayi itu kemudian dibuang di sebuah tanah lapang tidak jauh dari rumah pelaku.
Peristiwa diketahui saat kakak pelaku melihat ada anjing yang sedang menggeruk gudukan tanah.
Ternyata ada jenazah berada di sana.
Hasil visum menyebutkan bayi malang ini tewas karena benturan di kepala.
Sementara sang ibu, pembunuh bayinya sendiri, sekarang dirawat di rumah sakit karena lemas.
Dia menyebut kejadian ini dilakukan karena gelap mata.
Bayinya lahir di luar nikah, sementara kekasihnya tidak.
Mau bertanggung jawab.
Polisi juga menyita sejumlah barang bukti, di antaranya sebilah celurit, batu, serta beberapa kain.
Ibu kejam ini terancam Undang-Undang Pelindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.